Memotret objek seperti manusia atau pemandangan alam sudah dilakukan banyak orang.
Namun tak banyak yang memotret mainan atau action figure pada sebuah set yang ditata menyerupai scene dalam film.
Salah satunya Seno Haryo, seorang fotografer yang telah menekuni hobi toys fotografi sejak puluhan tahun lalu.
Pertemuan Palpatine, Rey Skywalker, Kylo Ren, dan Luke Skywalker ini bukanlah cuplikan dalam film Star Wars.
Ini adalah set yang diciptakan oleh Seno Haryo, seorang toys photographer dalam sebuah sesi pemotretan.
Senohario memulai hobi toys fotografi sejak 2011 silam.
Berawal dari kegemarannya memotret dan mengoleksi mainan sejak kecil.
Membuat Seno berpikiran memadukan dua hobinya tersebut.
Kini koleksi action figure milik Seno sudah mencapai ratusan item.
Untuk menambah kesan nyata pada hasil fotonya, tak jarang Seno memesan set khusus yang mirip dengan scene sebuah film sebagai background.
Ukuran mainan 1:6 lebih dipilih Seno karena memiliki detail dan artikulasi yang mirip dengan manusia.
Namun memotret objek yang lebih kecil tetap memiliki kesulitan tersendiri.
Kita kayak harus memberi nyawa pada mainan itu sebenarnya.
Kalau orang udah.
Udah bernyawa kan.
Kalau Toys atau mainan itu kan dia nggak punya.
Jadi kita harus yang memberi nyawa ya kita.
Soulnya dari kita sendiri gitu paling.
Tak perlu lensa makro atau kamera khusus untuk memotret mainan.
Fotografer hanya perlu mengatur diafragma pada lensa kamera dengan tepat agar objek terlihat lebih hidup.
Pencahayaan menjadi salah satu faktor kunci dalam seni memotret mainan.
Lighting-lighting studio yang kita punya kan itu kan untuk orang kan.
Untuk manusia besar.
Terus kita harus memotret yang bendanya kecil gitu kan.
Memblok-blok banyak, ngeblok-ngeblok cahaya biar dia nggak terlalu melebar gitu kan.
Berkat kecintaannya pada hobinya tersebut membuat Seno berhasil memecahkan rekor muri.
Sebagai pemrakarsa foto mainan pertama di Indonesia pada 2009.
Karya-karyanya juga telah dipamerkan dan diapresiasi.
Baik di dalam atau luar negeri.
Tak sedikit kolektor yang berminat membeli karyanya dengan kisaran harga 300 hingga 1000 dolar Amerika per foto.
Satrio Adi, Indra Setiawan, Jakarta.